Pelaksanaan ibadah haji tahun ini bertepatan dengan musim panas di Arab Saudi.
Oleh karena itu pemerintah melalui Kementerian Agama jauh-jauh hari telah mengeluarkan sejumlah imbauan.
Agar para calon haji bisa beribadah dengan nyaman dan menghindari sengatan panas atau heat stroke.
Cuaca terik di Madinah, Arab Saudi dengan suhu hingga 44 derajat Celcius perlu diantisipasi oleh para jamaah haji.
Menurut Ketua PPIH Embarkasi Jakarta Pondok Gede, Saiful Mujab, saat wukuf di Arafah suhu diperkirakan bisa mencapai 51 derajat Celcius.
Dengan aktivitas jamaah yang padat saat di Tanah Suci, salah satu hal yang perlu dihindari adalah dehidrasi serta sengatan panas.
Oleh karenanya Kementerian Agama terus mengingatkan jamaah untuk mengikuti himbauan yang diberikan. Kita himbau kepada jamaah, khususnya suasana yang saat ini di Arab Saudi sudah mulai panas gitu. Nah, waktu mulai masuk kedatangan, ya kan, kedatangan di asrama haji, saat kita menerima, ini sudah kita berikan himbauan terkait jamaah yang pertama, senantiasa mengikuti apa yang telah, ya kan, disampaikan.
Para pembimbing, oleh para manasik, membimbing manasik, maupun dari tim kesehatan, dari dokter. Dengan ya yang pertama menjaga ya stamina tubuh.
Terus fit, terus yang kedua juga makan yang sehat, makanan yang sehat, terus yang ketiga banyak minum gitu.
Jadi banyak minum untuk menghindari kekurangan cairan.
Ini udah kita himbau seperti itu, di samping ya kan kita juga sudah menyiapkan artinya dokter.
Dokter yang terus akan mengkontrol di masing-masing kloter.
Tatkala nanti ya baik nanti dari mulai pemberangkatan ya sampai nanti tiba di sana ada pendampingan khusus.
Jamaah diimbau untuk tidak menunggu haus dan rutin mengkonsumsi cairan setiap 1 jam sekali.
Selain itu, menggunakan payung untuk menghindari sengatan panas juga disarankan.
Dengan kondisi suhu tinggi, jemaah juga disarankan untuk selalu menggunakan alas kaki.
Menurut Saiful, hingga 25 Juli 2018 sudah ada 17 kloter calon haji yang berangkat dari Asrama Haji Pondok Gede, Jakarta Timur.
Dengan total sebanyak 6.602 calon haji.
Fitriah Sungkar, Jakarta.